Insya Allah juga akan mendukung sistem demokrasi yang baik.
Dan mudah-mudahan tadi yang disampaikan oleh beliau-beliau juga.
Insya Allah akan bisa dilaksanakan.
Nah, tugas kita, yuk kita jaga bersama-sama pemilu ini.
Damai, para aparaturnya betul-betul imparsial.
Semua bisa berjalan dengan fair dan kita bisa saling menjaga.
Dan tadi ternyata ada yang nggak makan nasi tapi makan lontong.
Ada yang nggak makan nasi, ganti makan.
Nggak ada nasinya tadi, biasanya bawa porang.
Saya yang makan nasi banyak tadi sama Pak Presiden itu.
Dan makanannya enak.